Korporasi diprediksi kembali bergairah menggunakan belanja iklannya pada 2018.
Pasalnya tahun ini akan menjadi momentum yang sangat menguntungkan bagi industri media.
Karena banyak event besar yang akan berlangsung di dalam maupun juga luar negeri.
Dilansir dari detikfinance.com, Bahana Sekuritas memprediksi.
Pertumbuhan belanja iklan pada tahun ini akan berada pada kisaran 13 hingga 15%.
Meningkat signifikan bila dibandingkan tahun lalu yang berada di kisaran 3 hingga 5%.
Rendahnya daya beli masyarakat dinilai membuat sejumlah perusahaan.
Terutama perusahaan barang konsumer yang bergerak cepat atau fast moving consumer goods.
Atau FMCG menahan diri untuk menggunakan belanja iklannya.
Di tengah keriuhan suasana politik pada semester pertama 2019.
Media dan iklan.
Sebuah simbiosis mutualisme dalam industri informasi di tanah air.
Lembaga riset pemasaran Nielsen merilis survei menunjukkan bahwa terjadi lonjakan belanja iklan.
Mencapai ratusan triliun rupiah, bahkan berpotensi naik signifikan di tengah momentum.
Tahun ini ada Piala Dunia, Asian Games hingga Pilkada serentak sepanjang tahun 2018.
Benarkah televisi masih menjadi media primadona pengiklan di tanah air?
Bagi-bagi kue belanja iklan, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama ya. Jadi ketika Anda bisa menyaksikan kami, percayalah bahwa ini adalah sebuah industri. Itu adalah fakta dan kita akan lihat seperti apa iklan tersebut menjadi salah satu motor penggerak industri media bergerak ke depan dengan kualitas yang harusnya juga berbarengan. Jadi inline. Jadi begitu iklannya baik juga harusnya informasi teknologinya.
Lonjakan ya. Jadi trennya masih positif untuk iklan dan kemudian bagaimana dengan iklan televisi?
Banyak kemudian orang yang mengatakan senjakala televisi.
Tapi ternyata televisi sebagai broadcast tradisional mungkin sudah dianggap menghadapi sebuah kondisi senjakala.
Tapi TV meskipun stagnansi ini tapi kemudian mencatatkan kenaikan.
Apa artinya? Saya ajak Anda untuk bersama-sama.
Anda menyaksikan CNN Indonesia saat ini mungkin tidak melulu lagi menantikan setiap pukul 3 lebih 30 sore menyaksikan kami di Transvision misalnya.
Tapi Anda akan membuka YouTube kami, kemudian Anda akan melihat.
Apa yang kami tampilkan, apa yang kami informasikan di saat Anda ada waktu jeda.
Jadi konsep televisi masih dirasakan cukup menginformasikan atau cukup informatif dan dinikmati oleh publik.
Saya ajak Anda lagi melihat sekarang bagaimana media online ya.
Media online saat ini tidak hanya menggunakan print ataupun juga tulisan.
Tapi mereka bergeser ke konsep TV tapi dengan cara yang sangat singkat.
1 hingga 2 menit cukup.
Kalau kita nonton televisi kan panjang.
nah ini informasi
Informasi itu dikemas sehingga begitu efisien.
1-2 menit cukup disertai dengan subtitle.
Hanya saja skemanya berbeda.
Jadi TV dipindahkan platformnya dengan skema yang kita adaptasikan dengan selera pasar saat ini.
Pace-nya cepat, lebih efisien waktunya.
Sehingga konsep TV tidak sesungguhnya selesai.
Tapi konsepnya dipindahkan platformnya dengan beberapa adaptasi.
Karena terbukti visual masih dinikmati.
Orang mau iklan tetap butuh visual.
Mana buktinya? Ini buktinya.
Saya bawa Anda ke sini.
Gimana orang mau memberikan gambaran makanan enak atau enggak kalau nggak ada gambar, bos?
Televisi dulu menggambarkan iklan-iklan makanan dengan asap kalau baru mateng gitu ya.
Baru masak itu kan asapnya naik ke atas tuh artinya nikmat sekali makanan itu.
Atau kalau mau kita sedang puasa tuh kalau iklan sirup itu kan dengan kesegaran yang dingin itu kan bikin.
Bikin kesel gitu ya.
Tapi itu menggambarkan bagaimana produk tersebut sangat segar, sangat baik untuk Anda konsumsi.
Diwakilkan dengan gambar.
Gambar adalah hitoh televisi sesungguhnya.
Hanya saja broadcaster tradisional harus menyesuaikan.
Karena kita lihat makanan itu juga paling banyak loh.
Triliun rupiah misalnya dia gelontorkan.
Kemudian minuman 21,6 triliun rupiah.
Nggak bisa, nggak cukup kalau dideskripsikan dengan kata-kata.
Ketika Anda makan ini, Anda akan merasakan kesegaran luar biasa.
Cukup Anda tongolin gambar, orang udah tahu itu yang mau saya minum.
Itu yang mau saya makan gitu ya.
Kemudian kebutuhan pribadi juga kayak kosmetik dan lain sebagainya.
Bahkan ini personal care itu berkontribusi sangat besar ya.

Anda lihat saat ini kalau Anda goes to Instagram, ada vlogger, ada blogger yang ngasih tahu gimana sih cara bermakeup untuk
Cewek pasti tahu ya.
Kemudian ada lagi yang makan ya.
Ingat nggak kuliner?
Sekarang ada lagi tuh mukbang dan lain sebagainya untuk makan cepat, makan enak gitu ya.
Itu juga salah satu yang membuktikan bahwa kebutuhan pribadi seperti personal care, kosmetik dan lain sebagainya masih sangat dinikmati.
Dan dinikmatinya mayoritas melalui visual, iklan visual.
Televisi salah satunya, atau televisi yang sudah punya .com sekarang juga bisa tarik ke .com gitu ya.
Peralatan rumah tangga 5,9 triliun rupiah.
Kesehatan 10,8 triliun rupiah.
Kalau Anda mau berbisnis ataupun Anda berbisnis salah satu ini, Anda tahu harus visualisasinya seperti apa.
Begitu juga televisi harus bisa memberikan experience kepada calon konsumennya, mewakili apa yang diinginkan oleh kliennya.
Kemudian kita lihat bersama seperti apa belanja iklan non barang konsumsi.
Bukan non barang konsumsi, sebenarnya itu non fast moving customer goods ya.
Jadi yang tidak cepat habis gitu loh.
Jadi yang cepat habis itu FMCG itu seperti kita beli sabun kan akan habis tiap bulan.
Kita beli makanan, minuman gitu.
Nah, kalau ini yang tidak cepat habis.
Jadi seperti rokok, komunikasi dan digital, properti, otomotif, dan keuangan.
Kita lihat angkanya seperti apa.
Artinya lifestyle masyarakat kekinian yang sudah ingin hidup sehat itu juga mempengaruhi.
Belum lagi kalau di dalam negeri bagaimana tekanan dari dalam dan luar negeri juga ya.
Bagaimana merokok itu tidak sehat nampaknya juga menekan iklan rokok.
Dulu kan yang paling gede ya iklan rokok itu kalau ada iklan-iklan apa.
Tapi sekarang sudah terkoreksi menjadi 5,4 triliun rupiah sepanjang tahun 2017.
Komunikasi dan digital ini adalah yang berkontribusi sangat besar, 13,3 triliun rupiah.
Paling besar, properti ya.
Banyak di properti ya.
Mungkin Anda udah tahu juga sedikit ya.
Sementara untuk industri keuangan 3,4 triliun rupiah.
Jadi kalau Anda mau punya bisnis media, ini calon-calon untuk iklan Anda tuh.
Lihat sektor komunikasi dan digital.
Kemudian properti ya.
Kemudian tadi ada makanan dan minuman.
Dan ini adalah investor.
Maksud saya adalah pengiklan terbesar sepanjang tahun 2017.
Meikarta berada pada posisi pertama dengan gelontoran lebih dari 1,5 triliun rupiah.
Saya ajak Anda lebih dekat kalau Anda ke mana-mana.
Anda sedang browsing di Google, di mana pun.
Atau Anda jalan ke mana-mana gitu.
Kalau sering, ya nggak heran.
Karena angkanya paling fantastis di 2017 1,5 triliun rupiah lebih bahkan ya.
1,5 triliun rupiah.
Saya sederhanakan supaya tidak misinterpretasi.
Oke, kemudian yang kedua, ini dia yang menarik ya.
Sebuah startup yang dapat gelontoran dana juga dari asing luar biasa.
Salah satu unicorn saat ini yaitu Traveloka.
Nilainya adalah sekitar 1,14 triliun rupiah.
Anda suka kalau mau nonton video di browsing?
Walaupun Anda bisa skip in 5 seconds gitu ya.
Yaitu bukti bagaimana mereka jor-joran juga untuk mempromosikan produk yang mereka punya.
Karena sekarang kalau liburan pasti kita nggak langsung ke hotel atau ke resort.
Atau ke airlinesnya.
Atau ke apa sih dulu tuh?
Ke agen-agen travel enggak kan?
Karena kita sudah cukup agen travel online.
Dan Traveloka diuntungkan dengan momentum itu.
Selanjutnya yang ketiga adalah Indomie.
Indomie berada pada posisi ketiga dengan gelontoran nyaris 1 triliun rupiah, yaitu 981,5 miliar rupiah.
Jadi Indomie juga getol juga ya untuk iklan.
Lalu kemudian ada Vivo. Vivo.
Anda tahu Vivo yang smartphone itu loh.
Yang sekarang kan iklannya di mana-mana gitu.
Kalau Anda ke ITC ITC juga kayaknya sedang juga menggait salah satu artis ternama ya di dalam negeri ya.
Untuk mempopulerkan produknya.
Untuk Vivo menggelontorkan 823 miliar rupiah.
Dan kenaikan yang paling signifikan nih loh bos.
Jadi kalau Anda lihat di beberapa TV free to air.
Dia sering sekali ya iklan ya.
Pertanyaan kita selanjutnya.
Kalau misalnya dia iklan berani segitu besar.
Artinya kan dia sudah menakar bagaimana potensi keuntungannya dengan produk yang dia jual gitu loh.
Dan untuk tahun ini.
Yang menarik adalah bahwa tahun ini akan ada tiga momentum ya.
Yang pertama adalah World Cup.
Kemudian yang kedua adalah Asian Games.
Kemudian yang ketiga ada pilkada serentak.
Meskipun banyak yang mengatakan pilkada mungkin saja.
Secara iklan mungkin.
Agak berhati-hati ya.
Tapi paling tidak World Cup dan Asian Games.
World Cup untuk hak siarnya dimenangkan oleh Trans Group.
Tempat di mana CNN Indonesia terafiliasi dengan CT Corp.
Kemudian Asian Games dimenangkan oleh Surya Citra Televisi atau SCTV.
Kemudian untuk pilkada serentak juga berpotensi akan buat orang.
Kalau orang kampanye orang kan butuh minum ya.
Orang kemudian akan butuh makan gitu.
Jadi itu akan tentu saja akan jadi momentum.
Tiga momentum ini akan menjadi salah satu panen.
Untuk iklan sepanjang 2008.
Kalau iklannya, belanja iklannya banyak.
Ekonominya pasti akan muter lebih cepat.
Dan mudah-mudahan saja ekonomi kita dengan belanja iklan lebih baik.
Untuk medianya juga harusnya kinerjanya lebih positif.
Dan jangan lupa ini juga berpotensi untuk menaikkan lagi pendapatan ya.
Di industri banyak industri lintas sektoral tersebut.
dengan adanya tiga momentum di tahun dua ribu dua puluh